Dua langkah jalan.
dua langkah jalan
Gak usah, takut kelamaan.
Nanti kalau udah kelar telepon aja.
Makan siangnya udah siap.
Nunggu apa lagi?
Nasinya udah mateng kok.
Yang paling gede ada?
Yang waktu itu.
Nyari kontrakan itu kan?
Ah.
Kau lupa kasih komisi aku.
Sekarang kau bayar kopi aku.
Pelan pelan, Bang, makannya.
Abang kan nggak pernah pergi ngojek sebelum makanannya habis.
kasih tau saya
kasih tau saya
kasih tau saya siapa

kasih tau saya siapa yang diantar

Kenapa, Pok?
Kasih tahu saya siapa yang diantar sama Bang Ojak.
Saya janji gak bakalan ngulangin lagi.
Gua cuma tukang parkir.
Gua mau lihat kesopanan lo sama pelanggan.
Mau parkir, Bu?
Pinjem PR bahasa Indonesianya dong.
gue juga dong
Udah.
Mendingan minjemnya barengan aja.
Tapi sayangnya kalian telat.
Kita nggak telat.
Kok kita itu masuknya pas bel, ya kan? Iya. Maksud gue telat pinjem bukunya.
Lo minjem bukunya Benny ya?
Ih, gak boleh, gak boleh, gak boleh.
Kata siapa nggak boleh?
Kata kita barusan.
Emang rumah kamu di mana?
Di Komplek Baru Indah nomor 2.
Siapa?
Iya Bang Ojak baru ingat.
Bang Ojak, saya punya teman dokter kandungan.
Kalau Bang Ojak mau, Bang Ojak bisa datengin rumahnya untuk konsultasi.
Siapa tahu bisa gratis.
Bang Ojak, kenapa?
Bisa turun dulu nggak? Saya ada urusan.
Lo lupa ajaran gua.
Pak. Selamat datang.

terima kasih pak selamat datang kembali
Iya, Potati.
Lihat Mas Pur gak?
Bang Ojak sama siapa? Cewek?
Cewek, temennya. Pas begitu saya mau naik, Bang Ojak malah bilang,
Pak Sopian, maaf, saya ada urusan. Dia langsung pergi.
Tati kenapa?